Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa yang memperbolehkan umat Islam tidak melaksanakan sholat Jumat di masjid yang daerahnya ditetapkan sebagai zona bahaya penyebaran corona.
Selain sholat Jumat, fatwa tersebut juga berlaku untuk sholat tarawih.
Ketua Fatwa MUI Hasanuddin Abdul Fatah mengatakan MUI memperbolehkan umat Islam untuk tak sholat Jumat di masjid jika daerahnya ditetapkan sebagai zona berbahaya.
Namun fatwa tersebut juga berlaku untuk sholat tarawih dan sholat lima waktu.
Abdul menjelaskan fatwa tersebut bersifat situasional dan tergantung pada pemerintah.
MUI juga menyerahkan segala keputusan ke pemerintah terkait penanganan virus corona.
Di fatwa itu termasuk itu tidak hanya sholat Jumat yang dilarang untuk diselenggarakan dalam rangka mencegah menyebarnya virus corona ini.
Di daerah yang kritis.
Yang tidak terkendali tadi.
Apalagi ibadah-ibadah yang lain.
Tarawih itu sunnah.
Bagi laki-laki kan itu.
Demikian pula sholat jamaah 5 waktu.
Sarana-sarana keagamaan itu termasuk.
Dilarang, bahkan tidak dilaksanakan.
Apalagi yang sunnah-sunnah.